Selain itu, Rumah Madu Hutan Jambi juga memiliki wisata edukasi.
Dibanding madu jenis akasia lainnya.
Jika kapasitas terpenuhi, maka biogas yang dihasilkan bisa digunakan untuk 90 kepala keluarga.